Kelompok kriminal bersenjata di Papua bisa segera diatasi.
Ia juga menyatakan selain masalah medan, pihak keamanan gabungan TNI dan Polri.
Yang dikirim tidak menemui hambatan untuk mengejar para pelaku.
Menurut Tito, aksi KKB itu dipicu oleh masalah eksistensi.
Yang kerap diperlihatkan oleh kelompok organisasi Papua Merdeka.
Yang dipimpin oleh Egianus Kogoya.
Kekuatan mereka nggak banyak, sebetulnya lebih kurang 30 sampai 50 orang.
Dengan 20-an pucuk.
Jadi kekuatan yang kita kirim jauh lebih besar.
Sangat yakin kita, sebentar lagi kita bisa kita kendalikan.
Persoalannya adalah nanti karena medannya yang berat, hutan dan lain-lain.
Dan luas sehingga mereka mungkin akan lari dari satu tempat ke tempat lainnya.
Kami sudah koordinasi dengan Bapak Menpupera untuk meningkatkan pengamanan.
Jadi pembangunan sesuai dari.
Perintah dari Bapak Presiden harus jalan terus.
Dan Polri dan TNI, saya sudah koordinasi dengan Bapak Panglima TNI.
Beliau sekarang sedang Papua bersama Wakapolri.
Kita akan jalankan terus, kita akan amankan.
Dan kami melakukan koordinasi yang lebih intens kepada jajaran Bapak Menko EPRA.
Artinya jalan terus.